Kalau begitu, bagaimana keris Kamandanu bisa berada di tangannya?
Dan terjatuh pada saat dia mencuri.
Pasti mereka sudah sering bertemu tanpa sepengetahuanku.
Lalu Kamandanu memberikan keris itu pada Kakang Ranubaya.
Tapi mungkinkah Kakang Ranubaya seceroboh itu meninggalkan keris di tempat dia mencuri?
Atau memang dia sengaja agar Gusti Adipati mencurigaiku?
Sepagi ini Romo sudah sibuk bekerja.

Masing. Sendika, Raden. Pilot, apa yang terjadi dengan dia?
Aku terpaksa menotok.
Luka dalamnya cukup parah.
Aku akan menyalurkan tenaga dalamku untukmu.
kau telah fingerset
Kau pasti mengenal keris ini.
Dasar anak tidak tahu diri.
Bagaimana keris Kamandanu bisa berada di tangannya?
Dan terjatuh pada saat dia mencuri.
Pasti mereka.
Sudah sering bertemu.
Lalu Kamandanu memberikan keris itu.
Tapi mungkinkah Kakang Ranubaya seceroboh itu?
Di tempat dia mencuri.
Memang dia sengaja.
Agar Gusti Adipati mencurigaiku.
Sepagi ini Romo sudah sibuk bekerja.
Romo tidak ingin istirahat sejenak?
Para perwira Singosari.
Rasa percaya diri mereka naik.
Sekarang yang ingin aku tahu.
Bagaimana keadaan Kamandanu tadi malam?
Apakah Romo berhasil menyelamatkannya?
Kamu tidak perlu cemas.
Masa depanmu sebagai
Karena maling itu bukan Kamandanu.
Lalu siapa, Romo?
Paman Ranubaya sudah lama menghilang.
Bahkan sebagian orang mengatakan.
Kalau dia sudah meninggal.
Paman Ranubaya masih hidup.
Dia sengaja menyepi.
Untuk memperdalam ilmu kanuragannya.
Jangan membuat masalah dengan gadis-gadis.
Seperti kebiasaanmu selama ini.
Romo tenang saja.
Aku sudah berjanji tidak akan melakukannya lagi.
Di luar ada Rakyat Wuru, Ndoro.
Ingin bertemu denganmu.
Bilang pada dia.
Tunggu sejenak.
Sembah hormat kami, Gusti Prabu.
Singosari telah berjaya.
Menaklukkan Bakula Rupa.
Dan sebentar lagi.
Dengan takluknya Swarna Bumi,
Ke bawah panji-panjinya.
Aku harus waspada.
Karena ada pihak-pihak.
Yang ingin menusuk dari dalam.
Menggunting dalam lipatan.
Hamba mendapat kabar dari Telik Sandi.
Yang menyebut gelang-gelang.
Membentuk pasukan yang besar.
Lebih dari jumlah yang pantas.
Untuk sebuah negara bawahan.
Ini adalah sebuah gerakan makar.
Kekuasaan Ayahanda Prabu.
Yang dikatakan Dia Wijaya itu benar.
Prabu Jayakatwang.
Memang benar menambah prajurit.
Tapi bukan untuk menggulingkan raja.
Tapi itu adalah tindakan antisipasi.
Bahwa setengah pasukan Singasari.
Sekarang sedang berada di Suwarna Bumi.
Itu adalah bukti kesetiaan.
Prabu Jayakatwang kepada Singasari.
Mana mungkin ayahanda melakukan hal terkeji seperti itu.